Helikopter yang ditumpangi Kapolda Jatim Irjen Pol Tony Harmanto.
Beserta rombongan mendarat darurat di lapangan Rejotangan Tulung Agung Rabu sore.
Heli jenis Agusta Westland ini mendarat akibat cuaca buruk karena diterjang hujan lebat.
Rombongan Kapolda yang berjumlah 9 orang berangkat dari Pacitan menuju Surabaya.
Kapolda kemudian meneruskan perjalanan darat menuju Surabaya.
Sementara helikopter masih berada di lapangan Rejotangan.
Subardo, warga setempat mengaku melihat heli berputar sebelum mendarat.
Saat pendaratan, ia dan keluarganya sempat panik karena atap rumah berjatuhan.
Inilah video amatir saat pekerja pelabuhan berebut mengambil ikan di dermaga Pelabuhan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara pada Selasa lalu.
Menurut Kepala Pusat Meteorologi Maritim.
BMKG Eko Prasetyo pada Rabu sore.
Fenomena langka ini terjadi saat air laut mengalami pasang dan angin yang tertiup kencang.
Belum diketahui penyebab fenomena ini, namun diduga terjadinya proses perpindahan massa air laut di dalam ke permukaan yang mengalami kesuburan.
Masyarakat diimbau agar tidak khawatir dengan fenomena ini lantaran tidak ada kaitannya dengan gempa bumi atau tsunami.
Tim Liputan CNN Indonesia.